Tadi kalau kata Kang Asep, selain musim mangga sama durian yang lagi harganya cukup murah.
Ini katanya musim musim sunat hukuman juga lagi banyak.
Iya, Anda melihat ini ada orkestrasi khusus atau memang sporadis parsial aja?
Saya melihat memang ada kondisi yang di mana hukum pemberantasan korupsi itu melunak.
Dari mulai level undang undangnya, misalnya undang undang KPK.
Kemudian sampai kemudian putusan pengadilan.
Sikap presiden memberikan garasi.
Sampai di putusan PK.
Itu bareng-barengan nggak?
Tarikan napas nggak?
Ya, kalau yang saya lihat memang itu menjadi kecenderungan dalam beberapa tahun terakhir.
Itu rata-rata orang divonis kalau kena perkara korupsi 2 tahun 5 bulan.
Itu bisa dibayangkan ya.
Betapa dalam bayangan saya korupsi itu untungnya besar, resikonya kecil.
Karena apa? 2 tahun 5 bulan.
rata rata di dua ribu delapan belas
Yang kemudian 2019 kita masih hitung lagi.
Nah, dengan kondisi yang dalam bayangan saya.
Ini belum lagi diganjar dengan tadi pengurangan-pengurangan hukuman di tingkat PK.
Atau di tingkat peninjauan kembali.
Belum lagi nanti kita bicara juga soal garasi.
Kemudian kita bicara soal KPK yang tidak sekuat sebelumnya.
Jadi saya melihat orkestrasi yang terjadi adalah.
Kepada koruptor, negaranya makin melunak dari semua sektor.
Pemerintah, kemudian penegak hukum sampai ke Mahkamah Agung.
Kalau Anda katakan semakin melunak.
Berarti kan pasti ada titik baliknya kan, ada di mana?
Kita melihatnya sebetulnya pada sanksi atau putusan pengadilan ya.
Kalau temanya hari ini bicara soal pengurangan masa hukuman.
Maka kita akan evaluasi putusannya.
Kita sudah bicara misalnya beberapa tahun terakhir ketika misalnya Pak Artijo masih ada di MA.
Kecenderungan semakin naik itu terjadi.
Misalnya kalau di 2018, 2 tahun 3 bulan sampai di Mahkamah Agung.
Rata-rata 5 tahun 9 bulan.
Bahkan orang agak males gitu yang mengajukan ke Mahkamah Agung.
Takut ditambahin hukumannya. Betul. Sekarang.
Yang terjadi adalah pengurangan.
Kemudian saya juga bisa melihat misalnya.
Bagaimana pernyataan Pak Andi Samsan yang mengatakan bahwa
Oh, kita nggak fokus bicara soal penghukumannya.
Kita bicara soal pengembaliannya.
Nah, soal pengembalian juga dalam bayangan saya juga terjadi.
Kita lihat misalnya putusannya Suroso.
Suroso itu mantan salah satu direktur Pertamina yang juga divonis.
Dalam vonisnya dia tidak hanya dihukum atau dipidana badan.
Tetapi juga dia harus mengganti, ada uang pengganti 190 ribu US dollar.
Di tingkat PK, selain hukuman dikurangin, dibatalkan juga.
Dia nggak harus bayar 190 ribu US dollar.
Padahal pertimbangan-pertimbangan dari tingkat pertama, tingkat kedua.
Sampai dengan kasasi itu memperkuat posisi itu.
Nah, pertanyaannya, kalau kemudian ada klaim.
Oh, kita nggak fokus, kita bagaimana pengembalian.
Bagaimana melihat kembali pengembaliannya?
Di tingkat PKB juga sama.
Tidak hanya mengurangi hukuman, tetapi juga mengurangi.
Atau menghilangkan kewajiban bayar uang pengganti.
Baik, jadi judgement hukum yang kemudian di.
Menjadi dijadikan apa landasan itu juga kurang kuat.
Karena ya kita lihat misalnya putusannya Suroso.
Salah satu direktur di Pertamina itu juga terjadi demikian.
Ketika dia masuk ke PK.
Nah, kita bicara soal PK.
Masuk ke PK tidak hanya bicara pengurangan-pengurangan yang selama ini terjadi.
Tetapi kewajiban bayar uang pengganti itu juga dikurangi.